Di hari terakhir pemungutan suara pemilu di luar negeri,
Sejumlah KBRI dipadati para warga negara Indonesia yang akan mencoblos.
Salah satunya KBRI Rusia di Moskwa.
Pemungutan suara berlangsung sejak pukul 8 pagi hingga 6 sore.
Sebanyak kurang lebih 1.000 warga negara Indonesia di Rusia.
Ikut serta menggunakan hak pilihnya dalam pemilu kali ini.
Menurut data yang dihimpun, sebanyak 507 WNI datang langsung ke TPS.
Yang terletak di Kedutaan Besar RI.
Sedangkan sisanya menggunakan metode pos. Kita sudah terhubung lewat Skype dengan salah seorang WNI di Moskwa, Rusia, Edo Prilianta. Selamat siang, Edo. Halo Mbak, selamat siang Mbak Eva. Iya, Mas Edo, bagaimana suasana pencoblosan
Moskwa. Mas Edo sendiri menyalurkan hak pilihnya ini langsung ya ke KBRI.
Tidak melalui pos begitu ya?
Tidak, Mbak. Jadi sekarang saya berada di depan Kedutaan Besar Republik Indonesia yang ada di Moskow.
Jadi hari ini kami menggunakan hak pilih saya.
Saya sudah melaksanakan, sudah menggunakan hak pilih saya.
Jadi suasananya cukup ceria, cukup megah, cukup banyak sekali mahasiswa yang datang.
Untuk menggunakan hak pilihnya.
Karena di dalam KBRI sekarang kondisinya sangat ramai sekali, Mbak.
Seperti itu. Oke, jadi.
Ada antrian juga ini ya di KBRI Moskwa begitu ya.
Iya Mbak, ada antrian juga.
Berapa lama mengantrinya sampai kemudian bisa menggunakan hak pilih tadi, Mas Edo?
Oh, tadi kalau saya datangnya agak sedikit lebih pagi, Mbak.
Yaitu sekitar jam 10-an, jadi itu masih agak sepi.
Jadi itu kita datang terus mengambil nomor antrian.
Tadi nomor antrean saya sudah nomor 100 sekian.
Lalu kita masuk ke dalam untuk registrasi.
Kemudian kita menggunakan hak pilih kita.
Baru kita ini tinta.
Setelah itu baru kita ke ruang makan untuk makan siang bersama.
Oke, menggunakan hak pilih ini pengalaman yang keberapa?
Apakah jangan-jangan yang pertama kali nih menggunakan hak pilih?
Ya, untuk hak pilih ini yang pertama sih, Mbak.
Yang pertama kali saya menggunakan hak pilih saya.
Baik, rasanya menyenangkan begitu ya menggunakan hak pilih pertama.
Dan juga mengalaminya di luar negeri begitu.
Tapi kalau kemudian kita bicara.
Masalah sosialisasi dari KBRI nih, Edo, terkait dengan pencoblosan Pilpres dan Pileg.
Sejauh ini sosialisasi dari KBRI seperti apa?
Apakah Mas Edo sendiri merasa sosialisasi yang diberikan ini cukup atau kurang atau bagaimana?
Untuk sosialisasi amat sangat baik, Mbak, amat sangat baik.
Karena dari pihak penyelenggara itu memberikan sosialisasi itu.
Yang benar-benar kita mengenal calon presiden dan wakil juga calon pileg.
Jadi dengan sosialisasi itu saya udah bisa memilih.
Oh, kira-kira saya memilih yang ini, memilih yang itu.
Jadi untuk sosialisasi sangat amat baik yang dilaksanakan oleh tim penyelenggara yang ada di Kota Moskow.
Oke, artinya kalau memilih capres, cawapres itu mungkin tidak sulit karena pilihannya cuma dua.
Nah, kalau masalah caleg tadi tidak memakan waktu cukup lama ya.
Artinya Mas Edo sendiri familiar dengan para anggota calon anggota dewan yang nanti akan dipilih begitu?
Kalau untuk calegnya awal gitu nggak familiar, Mbak, amat sangat tidak familiar.
Setelah dilaksanakan sosialisasi dari pihak penyelenggara, setelah itu saya baru tahu, oh.
Ternyata calon calonnya seperti ini.
Dari itu sudah ada gambaran mau memilih siapa seperti itu.
Baiklah, Edo Prilianta, WNI di Moskwa, Rusia.
Terima kasih sudah berbagi pengalaman memilihnya langsung dari Rusia.
Selamat sore waktu Indonesia.